Terima kasih Anda masih bersama kami.
Mencari sarapan pagi di kota Solo tidak sulit.
Pedagang kaki lima atau kios di pasar menawarkan menu makanan yang tidak kalah dengan restoran bintang 5.
Seperti nasi liwet Busri, Pasar Gede Solo yang sudah ada sejak 19.
Dengan hanya Rp12.000, Anda bisa menikmati gurihnya nasi liwet dengan lauk ayam, suwir, sayur labu manis, dan juga telur.
Anda juga bisa memilih lauk yang ada Anda inginkan, mulai dari ayam hingga jeroan.
Nasi liwet Ibu Sri ini buka dari pukul 6 pagi dan biasanya pukul 10 pagi sudah ludes terjual.
Antrean pembeli juga mulai mengular dari pukul 7 pagi.
Karena tidak hanya dipadati oleh pembeli langsung, kini nasi liwet Busri juga bisa dipadati melalui aplikasi pesan makanan daring.
Dan untuk melihat langsung senikmat apa nasi liwet dari Solo, Jawa Tengah,
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN.
Selamat pagi, Diana.
Apa yang membuat nasi liwet Ibu Sri ini sangat spesial dan apa perbedaannya dari nasi liwet biasa, Diana?
Selamat pagi, Maggie.
Kalau Anda tanya yang berbeda ini tentu rasanya jauh lebih gurih, manis, ini semuanya komplit.
Ini kebetulan saya masih dalam kondisi kenyang banget karena tadi kurang lebih menghabiskan satu porsi nasi liwet Bu Sri.
Yang lokasinya berada di lantai 2 Pasar Gede Barat Solo.
Kalau misalnya ini saya sebenarnya ingin mengajak Maggie untuk main-main ke dapurnya Bu Sri ini.
Kalau misalnya Anda lihat ini memang ada beberapa yang masih mengantre.
Permisi Bapak Ibu, permisi Bapak Ibu. Bapak izin ini meskipun masih ada yang ngantri Pak.
Kalau misalnya saya bungkus buat dua lagi kira-kira boleh nggak nih Pak? Masih bisa nggak nih Pak?
Bisa sebetulnya, cuma ini sudah habis. Bisa. Wah,
Nah, nasinya udah hampir habis, Maggie. Ini baru jam

Ini kayaknya saya udah nggak bisa bungkus buat Maggie dan juga teman-teman di studio ya.
Nah Pak, ini izin nanya dong Pak, ini kan tadi dibilang dari 1978, resepnya turun temurun ya Pak Haryono ya?
Iya, saya generasi kedua dan ini asli resep dari orang tua saya.
Pak, boleh ditunjukin nggak sih Pak buat nanti ini pemirsa CNN TV apa aja sih Pak isinya nasi liwet Pak selain nasi gitu Pak?
Selain nasi ada telur coklat, ada
Lauknya biasanya itu pakai suwir.
Cuma ini posisinya. Ayam suwir udah tiris ya Pak ya? Iya.
Ini ada uritan juga.
Ada apa, Pak?
Uritan, telur muda, Terus sama kepala, sayap, paha juga ada. Uritan, telur muda.
Cuma ini posisinya sudah menipis.
Menipis ya.
Sama ini pakai telur dadar, telur kuning.
Telur kuning ini ya Pak ya?
Iya, telur kuning. Telur kuning.
Ini terbuat dari santan sama kuning telur.
Oh, jadi bukan telur pada umumnya, telur kukus pada umumnya gitu ya Pak ya?
Beda, ini beda.
Kalau yang putih ini tadi saya rasanya cobain kayak ada putih telur, kemudian ada gurihnya, Pak.
Itu dimasaknya pakai apa sih, Pak?
Ini dimasak pakai putih telur sama bumbu.
Bumbunya bumbu rahasia.
Bumbu rahasia jangan sampai tahu gitu. Iya.
Pak, tapi yang membedakan nasinya Bapak dengan yang lain tuh apa sih, Pak?
Itu kan kalau tadi saya coba ini banyak gurih manisnya ya Pak.
Boleh nggak dikasih sedikit bocoran aja gitu, Pak.
Ini gurih manisnya itu dapetnya dari mana sih, Pak?
Untuk gurih sama manisnya itu sebetulnya memang apa ya, sebagai cita rasa kita.
Jadi standar masakan saya, mungkin yang jualan nasi liwet banyak.
Tapi kita punya kualitas, punya masakan yang beda sama yang lain.
Kualitasnya beda karena tadi saya juga nasinya pulen banget ya Pak ya.
Enak pol ya Pak ya. Siap.
Harganya nih Pak, kalau tadi saya kan standar nih Pak, nggak pakai tambah-tambah tuh 12.000.
Tapi kalau misalnya nih kalau pakai tambahan ayam terus tadi kulit itu kurang lebih berapa sih Pak?
Biar pemirsa nih pada tahu yang paling mahal gitu.
Kalau paling mahal ya pakai paha.
Sekitar 24 ribuan lah.
Harganya, soalnya harga kan biasa naik turun.
Pak, ini kan lagi Lebaran nih ya Pak ya.
Ini tentu omset meningkat ya Pak ya.
Karena ini hari Lebaran Bapak buka hebat sekali loh, Pak.
Iya, ini kebetulan pas Lebaran jadi omset bisa 3 kali lipat.
Oke, karena tadi saya lihat juga di sini banyak nggak cuma orang Solo ya Pak,
Tapi ada yang dari Surabaya dan lain sebagainya.
Baik, terima kasih banyak Pak Haryono sudah berbincang.
ya terima kasih
Maggie, itu tadi ini saya sedih sekali karena tidak bisa membawa pulang nasi liwet Bu Sri.
Tapi ini intinya enaknya ini sudah murah, kemudian rasanya juga cocok.
Ada banyak pilihan menu dan karena ini lagi momen Lebaran, izinkan saya Maggie untuk menutup live report ini.
Dengan menggunakan pantun boleh?
Pagi-pagi ke Pantai Pangandaran, di pantai kita makan ikan patin.
Selamat Hari Raya Lebaran.
Mohon maaf lahir dan batin.
Kembali ke Anda, Maggie.
Ya, terima kasih produser.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diana.
Dan kami juga sebenarnya ingin nitip ya satu bungkus dari Solo, Jawa Tengah untuk ke Jakarta.
Jika bisa, kalau misalnya ada yang frozen seperti itu ya, nanti kita hangatkan di Jakarta.